di mana lagi
Ex pegawai Komisi Pemberantasan Korupsi yang diberhentikan 30 September 2020.
Karena tak lulus tes wawasan kebangsaan.
Mengikuti sosialisasi terkait Peraturan Kapolri Nomor 15 Tahun 2022.
Tentang pengangkatan khusus 57 ex pegawai KPK menjadi aparatur sipil negara Polri.
Di gedung TNCC Mabes Polri Senin pagi.
Dua dari 57 ex pegawai KPK hadir pada sosialisasi yang berlangsung hampir 3 jam ini.
Setelah mendengarkan sosialisasi, mayoritas ex pegawai KPK ini memutuskan menerima tawaran Polri.
Termasuk ex-Kasatgas penyidik Novel Baswedan.
Yang nantinya akan bertugas dalam bidang pencegahan tindak pidana korupsi.
Barangkali perlu diketahui kenapa kami memilih itu pada akhirnya.
Begini, tentunya kita ini masalah korupsi, fenomena korupsi banyak terjadi.
Bahkan bisa dikatakan masif, banyak.
Dan nilainya pun.
Semakin lama kalau kita lihat semakin bisa besar ya.
Sedangkan di sisi lain kita kemudian dihadapkan dengan situasi yang kurang menyenangkan.
Di mana upaya memberantas korupsi yang dilakukan oleh KPK semakin turun.
Sementara bekas penyidik KPK Yudi Purnama juga menerima tawaran Polri.
Menurut Yudi, seluruh ex penyidik yang diberhentikan KPK setuju dijadikan sebagai ASN Polri.
Pak Kapolri ingin kita melaksanakan tiga hal.
Pertama itu mengawasi dana COVID, kemudian proyek strategi nasional gitu kan.
Dan juga berkontribusi dalam pemulihan ekonomi nasional.
Dan saya pikir Pak Kapolri, ya kita berterima kasih kepada beliau memberikan kesempatan pada kita.
Untuk kembali aktif memberantas korupsi.
Itu pasti akan merealisasikan dan ini adalah upaya reformasi yang dilakukan oleh beliau.
Yudi menambahkan, lebih dari 45 ex pegawai KPK akan langsung mengikuti asesmen terkait kompetensi.
Masing-masing yang dimulai pada Selasa pagi.